Sekarang kita bicara tentang pasca. Ya, pasca setelah lewat.
Jadi ternyata kan waktu malam hari itu apa yang saudara lakukan terhadap korban ini?
Kebetulan saudara juga yang melihatnya.
Begini Pak, kita itu pada waktu itu saya dipanggil ya, itu malam malam katanya.
Begitu dia permintaan ke saya itu mau diminta diformalin, pengawetan jenazah.
Karena jenazah mau disimpan.
Di dalam aturan dari dinas kesehatan, kalau orang meninggal.
Dalam 24 jam dia dikubur itu tidak perlu diapa-apain, Pak, itu bisa.
Tapi kalau lebih dari 24 jam mayat akan membusuk.
Akan ada kuman-kuman yang menyebar ke lingkungan.
Sehingga aturan dari dinas bahwa kalau orang mau dikubur lebih dari 24 jam.
Harus diformalin, diawetkan.
Nah, itu aturan, Pak, demi kemaslahatan umat, Pak.
Supaya kita nggak kena bau dan segala macam.
Enggak kena penyakit ya. Itu.
Itu aturannya, Pak.
Tapi ada syaratnya.
Syaratnya adalah yang melakukan itu sebaiknya dokter forensik.
Karena dokter forensik itu adalah dokter yang akan bisa membedakan ini matinya wajar atau tidak wajar, Pak.
Nah, dalam hal itu saya melakukan pemeriksaan.
Pada waktu itu ada, saya dapetin, saya tanya.
Seperti tadi saya bilang, diagnosis saya akan lakukan.
Saya tanya kenapa?
Saya bilang itu tidak wajar matinya.
Apalagi anak muda.
Saya bilang harus diotopsi.
Saya bilang harus diotopsi, saya ngomong ke keluarganya.
Keluarganya itu pada waktu.
Rundingan-rundingan kemudian kesimpulannya menolak.
Nah, karena menolak terus jadi dilema, Pak.
Sebenarnya pada kasus seperti itu kan harus diserahkan pada polisi.
Pada waktu itu ada petugas polisi, Pak.
Pak, ini harus matinya tidak wajar, Pak.
Tapi polisinya bilang, dok, keluarganya tidak mau otopsi.
Nah, kalau udah gitu kita semuanya jadi dilema, Pak.
Kalau kita tidak awetkan.
Kalau tidak awetkan dia busuk, bau.
Tapi kalau diawetkan, kasus polisi belum selesai.
Nah, waktu itu saya bilang ada nggak dokter yang bertanggung jawab?
Dia bilang sudah ada surat kematian, dok.
Jadi seorang dokter kalau diminta melakukan pengawetan.
Kalau sudah formil ada surat kematian, artinya ada dokter yang bertanggung jawab, Pak.
Formilnya begitu, itu aturan dari dinas.
Nah, karena sudah ada surat, saya bilang, "Pak, ini ada efeknya loh, Pak."
Kalau diformalin kemungkinan racunnya bisa ada perubahan.
Kalau ada racun.
Ya, ada racun, bisa ada perubahan.
Perubahannya seperti apa ya tergantung jenis racunnya.
Dia bilang, ya nggak apa-apa lah dok, soalnya udah surat kematian sudah ada, itu udah.
Tapi ternyata waktu di rumah duka itu polisinya terus saja mempersuasi keluarga untuk diotopsi.
Saya tidak tahu lagi habis begitu, Pak.
Ternyata belakangan setelah kasusnya meledak ini saya baru tahu.
Ternyata akhirnya dibawa jenazahnya pada hari ketiga atau keempat untuk dibawa ke rumah sakit Polri.
Kenapa malam itu sudah ada isu isu racun racun apa gimana waktu itu?
Tadi saudara bilang kan ini racunnya bisa turun, naik, dokter bilang tadi.
Iya, saya bilang begitu untuk mengingatkan bahwa pada kasus ini semestinya dilakukan otopsi.
Setelah otopsi barulah diawetkan, Pak.
Tapi ini terkendala karena keluarga tidak mau otopsi, begitu Pak.
Jadi apa yang saudara lakukan malam itu?
Ya, saya lakukan formalin, Pak.
Tapi sebelum saya melakukan pengawetan jenazah, karena ceritanya seperti itu, saya melakukan pemeriksaan lengkap, Pak.
Jadi saya sudah persuasi, saya sudah kasih tahu prosedurnya yang semestinya seperti apa, saya periksa.
Pada waktu itu saya periksa itu bibirnya biru, Pak.
Kemudian prosedur rutin kalau kita curiga itu sesuatu yang tidak wajar.
itu tidak wajar
Mencium bau-baunya Pak, dengan cara forensik adalah jenazahnya itu saya tekan Pak.
Dadanya, di ulu hatinya saya tekan, terus kemudian saya cium begini.
Untuk mencari bau bau yang mencurigakan, Pak.
Nah, biasanya misalnya contoh kalau saya mencium bau bawang putih, itu artinya keracunan arsen, Pak.
Oh, kalau bawang putih arsen.
Ya, misalnya kalau saya cium baunya bitter almond itu keracunan sianida.
Nah, setelah selesai saya tidak temu apa-apa.
Kemudian saya lihat luka lukanya, tubuhnya depan belakang atas sampai ke bawah semua tidak ada luka.
Nah, baru saya formalin.
Formalinnya itu adalah dengan memasukkan cairan ke dalam pembuluh darah di paha, Pak.
Itu dipotong sedikit, dicari urat darahnya, dimasukin cairan pengawet.
Cairan pengawet yang dimasukkan itu 3 liter, Pak.
Sedangkan darah seorang manusia perempuan itu antara 4 sampai 4,5 liter.
Jadi tidak terlalu banyak juga.
Nah, waktu itu saudara periksa tubuhnya semua?
Saudara temukan ada hitam-hitam di tangannya.
Itu kita kenal sebagai sianosis, Pak.
Sianosis itu adalah kebiruan karena kekurangan oksigen, Pak.
Lantas saudara juga coba-coba pencet-pencet untuk mengenal ada bau apa.
Ada nggak saudara temukan, menurut pengalaman saudara kan bisa cium cyanida katanya.
Ada nggak ditemukan bau cyanida?
Karena begini, ya, saya tidak mencium bau minyak tanah karena kecium bau minyak tanah itu Baygon, Pak.
Kalau kecium bau tadi saya bilang kecium bau seperti bawang putih itu arsen.
Itu ada ilmunya Pak, itu sederet Pak ceritanya. Oh, deret ceritanya.
Nah, itu sudah saya itu tidak terdeteksi, Pak.
Cyanida juga saudara tidak deteksi?
Nah, sekarang ciri-ciri cyanida itu apa saja sih kalau melihat pemeriksaan dari luar?
Nah begini Pak, sebenarnya ini kalau kita meriksa cyanida itu gejalanya sebenarnya gampang Pak.
Kalau orang keracunan sianida itu begini Pak.
Tadi saya cerita ya, kalau arsen masuk ke badan, itu dia akan didetoksifikasi di dalam hati.
Dirubah jadi tiosianat.
Tapi kalau masuknya kebanyakan Pak, rodanasenya enzimnya itu tidak cukup.
Maka sianidanya akan jalan-jalan ke seluruh tubuh, Pak.
Dia mencari Ion Ferry, Pak.
Besi valensi 3 di dalam badan kita ada dua, Pak.
Satunya itu ada di dalam HB.
Hb yang koefisiennya itu 3.
Itu Met HB namanya, Pak.
Nah, dia akan mengikat sianida sementara.
Tapi selebihnya cyanida akan lari ke seluruh tubuh.
Dia mengikat enzim pernapasan, Pak.
Enzim pernapasan diikat sehingga.
Oksigen itu tidak bisa keluar, Pak.
Ini Hb mengikat oksigen.
Sebenarnya oksigen itu di dalam tubuh itu dia mestinya disebarkan.
Disebarkan ke seluruh jaringan.
Tapi karena enzimnya dilumpuhkan.
Maka oksigennya banyak tadi tidak bisa dipakai, Pak.
Jadi sama seperti gini loh, Pak.
Ini kita mau mengangkut barang.
Itu pakai truk ya.
Tapi begitu sampai di tempat, truknya itu nggak bisa bongkar muat, Pak.
Nah, jadi oksigennya banyak tapi tidak bisa dipakai.
Enzimnya yang buat bongkar itu diikat oleh sianida.
Nah, akibatnya apa?
Orang yang meninggal karena cyanida.
Itu sudah pasti HbO2 nya tinggi, Pak.
Hbo 2 nya tinggi artinya.
Dia sebenarnya tidak biru, Pak.
Seperti gambar ini.
Pink, Pak. Ini contohnya ya, pink. Iya.
Nah, itu begitu, Pak.
Itu pertama gejala.
Gejala kedua adalah bau, Pak.
Bau yang namanya bau bitter almond.
Itu ciri khas kedua, Pak.
Ciri khas ketiga itu adalah lambung yang gambarannya itu bengkak.
Kalau diraba itu licin seperti sabun.
Dan warnanya merah sekali seperti ini, Pak.
Sebelumnya Pak ini.
Saya ingat sekali dan saya tidak mungkin salah, Pak.
karena pada waktu tahun seribu sembilan ratus delapan puluh empat
Saya belajar forensik.
Menunjukkan kasus cyanida pertama saya.
Lambung seperti karpet merah ini.
Adalah cuma satu penyebabnya, yaitu cyanida.
Kamu tidak boleh lupa itu.
Jadi artinya ini sangat khas, Pak.
Saya bilang waktu itu saya bantah.
Ini kan merah-merah gini karena efek dari NaOH.
Kalau dia minum NaOH.
NaOH itu sangat korosif.
Dia masuk aja pasti dia ngebakar di mulut dan di leher.
Pasti di situnya udah.
Nggak bisa masuk ke lambung.
Belum sampai ke lambung tuh dia sudah tidak masuk ke sini.
Bahan racun yang bisa masuk.
Dalam bentuk aman di mulut.
Dan ini relatif aman.
Dan kemudian dia membakar di dalam.
Itu adalah cyanida, Pak.
Jadi ada tiga tadi saya bilang yang khas.
Pertama itu adalah warna kemerahan pada tubuhnya.
Dan organ-organ dalam.
Yang kedua itu bau yang khas.
Bau yang khas.
Dan yang ketiga itu adalah lambung yang seperti itu, Pak.
Lambung seperti ini dinamakan korosif atau apa ini?
Kalau kita bilang sebenarnya gini.
Kimiawi sebenarnya yang disebut bahan korosif itu ada dua, Pak.
Asam dan basa.
Nah, efek korosif itu adalah satu kata.
Istilah yang ditujukan pada efeknya terhadap kulit, Pak.
Jadi kalau kulitnya hilang.
Itu namanya korosif, Pak.
Kalau itu seperti itu.
Nah, efek basa dan asam itu beda.
Kalau asam kena ke kulit atau kena ke lambung.
Itu dia akan berubah menjadi kering, Pak.
Dia menarik air menjadi kering.
Keras seperti perkamen.
Dan warnanya itu hitam, Pak.
Nanti kita akan lihat di gambar yang kedua pas lagi ini.
Nah, itu seperti itu asam sulfat itu asam.
Tapi kalau sifatnya basah, Pak.
Kalau basa itu terjadi reaksi.
Sama kita bilang korosif, tapi korosi itu tidak membuat luka, Pak.
Luka itu tukak.
Seperti borok itu.
Dia tidak begitu.
Tapi dia jadi bengkak dan warnanya merah, Pak.
Itu yang gambar tadi itu?
Itu sebenarnya gambarannya.
Jadi bukan hitam ya?
Disebutkan pengambilan sampel untuk pemeriksaan toksologi.
Ini visum ya.
Lambung tampak bercak berwarna selaput lendir.
Bagian fundus berwarna kehitaman.
Diambil untuk pemeriksaan toksologi.
jadi mestinya tidak bercak
Jadi mestinya nggak boleh hitam.
Kalau cyanida?
Mesinnya merah terang, Pak.
Seperti tadi.
Gitu ya.
Jadi ini ada visum repertum di sini mengatakan hitam.
Ini visum repertumnya.
Lambung tampak bercak berwarna selaput lendir.
Bagian fundus berwarna kehitaman.
Diambil untuk utuh untuk pemeriksaan toksologi.
Jadi hitam di sini.
Ini bukan ciri-ciri karena cyanida.
Kalau dari segi forensik, Pak.
Kalau kita isi lambung hitam itu artinya ada perdarahan di lambung.
Dan perdarahannya itu bereaksi dengan asam lambung, Pak.
Begini, kalau dokter ya.
Misalnya contoh ada orang batuk darah.
Keluar darah misalnya.
Kalau kita lihat darahnya hitam.
Itu berarti darahnya sudah kecampur asam lambung.
Berarti ada perdarahan di lambung, Pak.
Tapi kalau darahnya segar.
Itu berarti dari.
Bukan dari lambung, Pak.
Dari lain misalnya.
Dari paru misalnya.
Pada orang TBC.
Justru itu pengenal, Pak.
Bahwa kalau ada darah di dalam.
Ada cairan di dalam lambung.
Warnanya hitam berarti ada darah di dalam lambung.
Yang bereaksi dengan asam lambung.
Berarti bukan bahan lain, Pak.